Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Muhammad Ali membuka kejuaraan Taekwondo Kasal Cup.
Di Padepokan Pencak Silat Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta Timur.
Kejuaraan Taekwondo ini berlangsung selama 3 hari, tanggal 6 sampai 8 Oktober 2022.
Kejuaraan taekwondo ini digelar dalam rangka menyambut hari ulang tahun ke-72.
Korps Marinir TNI Angkatan Laut yang diperingati setiap tanggal 15 November.
Kasal mengatakan gelaran kejuaraan Taekwondo Kasal Cup 2023 bertujuan untuk mencari atlet-atlet taekwondo berbakat.
Yang nantinya dapat berkiprah dalam kejuaraan bela diri taekwondo baik di tingkat nasional maupun internasional.
Kejuaraan taekwondo ini diikuti oleh lebih dari 1.200 atlet dari berbagai klub dan kesatuan TNI Polri.
Bela diri taekwondo tidak hanya melatih fisik saja, namun juga dalam bidang mental dan spiritual.
Juga mengajarkan tentang nilai disiplin serta pengendalian diri.
Para atlet yang turun berlaga sudah melalui latihan untuk menggembleng fisik, teknik, dan mental mereka.
Menghadapi kejuaraan? Jadi latihannya tuh kayak lebih ditambah gitu, terus sama Mas Ageng dikasih pengarahan biar lebih berani sama lebih pede.
Terus bagaimana rasanya bertanding tadi?
Senang sih, apalagi kalau menang.
Dari kejuaraan Kasal Cup ini diharapkan lahir talenta-talenta baru taekwondo.
yang dapat mengharumkan nama bangsa Indonesia dalam berbagai ajang.
Baik di nasional maupun kancah internasional.
Aditya Wardana, Jakarta.